Sebuah video memperlihatkan dua pasang pria dan wanita sedang asik berkaraoke.
Dan diduga menenggak minuman keras di sebuah tempat hiburan menjadi viral di media sosial.
Video ini membuat heboh masyarakat Lamongan.
Lantaran salah satu pria di dalam video disebut-sebut sebagai kepala desa Sugihwaras, Kecamatan Kalitengah.
Usai viral, Siaji, kepala desa Sugiwaras mengakui jika pria yang ada di dalam video memang benar dirinya.
Kejadian tersebut direkam saat ia menghadiri pesta di sebuah tempat hiburan pada Selasa 26 Juli lalu.
Siaji berdalih tidak mengetahui jika video yang direkam temannya tersebut kemudian diunggah ke media sosial.
Atas kejadian yang membuat heboh masyarakat tersebut, Siaji melainkan permohonan maaf.
Saya merasa merugikan semua pihak instansi kami.
Paguyuban AKD juga terutama masyarakat kami dan lembaga kami.
Sehingga kami berusaha mengklarifikasikan atau permohonan maaf.
Meski sudah meminta maaf, Bupati Lamongan tetap akan memanggil Siaji untuk dimintai keterangan.
Bila terbukti bersalah, Bupati Lamongan tidak segan menjatuhkan sanksi.
Di lokasi lain, seorang anggota DPRD Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat berinisial YN.
Ditangkap Satuan Reserse Narkoba Polres Purwakarta.
Kader PDIP ini dibekuk bersama dua.
Orang lainnya usai menggelar pesta narkoba di sebuah rumah di Ciganea,
Kecamatan Jatiluhur, Purwakarta pada Minggu sore 31 Juli.
Dari lokasi penangkapan, polisi menyita alat isap sabu.
Selain itu, saat tes urin, ketiganya dinyatakan positif memakai narkoba.
Salah seorang pelaku itu berasal dari anggota DPRD Kabupaten Purwakarta, berinisial YN.
Pak, dia itu ditangkap bersama siapa? Kebetulan kita amankan di salah satu kamar bersama tiga orang ya, dua orang laki-laki bersama satu orang perempuan.
Yn dan dua rekannya saat ini masih diperiksa penyidik.
Penyidik ingin mengorek keterangan dari para tersangka untuk mengetahui asal-usul narkoba yang mereka gunakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.